Menteri Badan Usaha Milik Negara Erick Thohir mengatakan BUMN saat ini.
Sedang mengkaji perpanjangan rute KCJB untuk bisa sampai ke Surabaya, Jawa Timur.
Erick berharap hal ini dapat terrealisasi karena menurutnya.
Indonesia bisa memiliki transportasi publik yang sama seperti di negara maju.
Sampaikan sudah sama Bapak Presiden bahwa 1 Oktober itu diharapkan masyarakat bisa mulai mencoba.
Kenikmatan, ya, kecepatan, dan juga sesuatu yang memang membuktikan Indonesia bisa menjadi negara maju.
Ketika kereta api cepatnya kita memiliki sekarang.
Nah, tentu ini yang kemarin sedang dihitung ulang untuk lebih efisiensi lagi bisa juga didorong sampai Surabaya.
Tapi ini kan masih dikalkulasi.